Ajang yang sedianya dilakukan jam 9 pagi sempat mundur dari jadwal yang ditentukan.
Makanya tiga pasang itu sebenarnya menghindari pembelahan politik.
Dia juga menegaskan PAN pasti akan menolak usulan tersebut.
Yahudi memang menjadi mayoritas.
Petani sayur mayur itu merasa pekerjaannya jauh lebih ringan.
Ini dipakai untuk mengendalikan harga.